Jujur iya, Kak. Kakak terlalu nurut sama Laura. Jadi Opi mesti nyelamatin uang itu. Pi, kamu pikir papanya Tristan itu ngomong kayak gitu tuh nggak ada maksud? Mereka tuh ada maksud, Pi. Mereka menguasain uang kamu, tau nggak? Kak, enggak. Papanya Tristan itu cuma nyaranin Opi. Dan itu semua terserah Opi. Sekarang kamu pikir ya, kenapa tiba-tiba mereka baik sama kamu? Karena mereka tahu kamu tuh udah punya uang sekarang. Mereka punya maksud, Pi. Laura yang punya maksud tertentu, Kak. Dia itu sengaja pura-pura susah. Ra, kalau lo dapet masalah, lo nggak usah bawa anak-anak sama Karangga. Lo selesain aja masalah lo sendiri. Karangga juga. Kenapa sih ngebelain Laura terus? Kak, jangan karena Karangga sayang sama Laura. Semua kelakuan dia Karangga belain. Bukan, Pi, masalahnya. Kak, nggak usah alasan deh. Basi. Ra, gue ingetin sama lo ya. Ini terakhir kalinya lo nyusahin kita-kita. Dan gue akan bilang sama anak-anak, kalau lo minta bantuan sama mereka lagi, nggak boleh. Pi, lo jahat banget sih. Gue tuh lagi susah, kenapa lo nggak mau bantuin gue? Udah sering kita bantuin lo. Pi. Ra. Udah, nggak usah tahan-tahan aku. Aku udah capek tau nggak sih? Aku nggak mau ngerepotin kalian lagi. Iya, tapi... Pi, kamu tuh kenapa sih selalu berpikiran negatif sama Laura? Kak, Laura itu
Opi, untuk sekarang mungkin kamu tidak masalah.
Tapi nantinya akan masalah.
Apalagi kalau Rangga nanti sudah menikah.
Uang Rangga, uang kamu akan jadi milik istrinya.
Kamu mau uang kamu itu diambil sama istrinya?
Kayaknya papanya Tristan ada benernya juga.
Kalau semua uang dipegang sama Karangga.
Kenapa sih nasib aku jadi kayak gini?
Enggak, aku nggak boleh cengeng. Aku harus tunjukin sama semua orang.
Aku tuh mandiri. Aku harus tunjukin.
Sama Daddy, apalagi sama Opi sombong itu. Kalau aku tuh gak suka sama Rangga. Aku gak terlalu sayang sama Rangga. Aku gak butuh dia. Karangga.
Itu Karangga nawarin Opi kan supaya uang.
Peninggalan bapak sama ibu dibagi.
Dan kamu nggak mau kan? Sekarang Opi mau, Kak. Kamu takut uang yang habisin buat Laura? Bukan itu aja. Kan waktu itu Karangga bilang, kalau di situ itu ada haknya Opi.
Juga. Jadi ya udah, biar haknya Karangga, Karangga yang pegang, Opi, Opi yang pegang. Kamu yang bilang.
Kakak terlalu nurut sama Laura. Tapi kamu apa?
Kamu yang terlalu nurut sama.
Jujur iya, Kak. Kakak terlalu nurut sama Laura.
Jadi Opi mesti nyelamatin uang itu.
Mereka tuh ada maksud, Pi.
Mereka menguasai uang kamu, tau gak?
Papanya Tristan itu cuma nyaranin Opi.
Dan itu semua terserah Opi.
Sekarang kamu pikir ya, kenapa tiba-tiba mereka baik sama kamu?
Karena mereka tahu kamu sudah punya uang sekarang.
Mereka punya maksud, Bi.
Laura yang punya maksud tertentu, Kak.
Dia itu sengaja pura-pura susah.
Tristan yang kayak gitu.
Terserah Karangga deh.
Kakak bakal ketemuin papanya Tristan.
Terus, terus, terus, terus.
Gitu deh.
Kamu tuh beruntung banget ya, Tan.
Karena kamu punya babu yang sangat setia.
Tapi aku juga gak kalah beruntungnya loh, Tan.
Karena aku gak jadi cewek kamu.
Pasti aku nggak bisa tuh jadi babu kamu yang harus ngerawat kamu terus.
Ini patah kakinya Tristan ini jadi berkah gitu deh buat Opi.
Kan Opi bisa deket-deket terus sama Tristan.
Ya kan, Pi?
Lo berdua jaga ya omongan lo.
Bukan emang begitu ya kenyataannya.
Kamu gimana sih?
Udahlah, gak usah marah-marah kayak gitu.
Kan tadi perjanjian kita.
Kalau misalnya kuntil anak kayak mereka itu nggak usah diladenin.
Ngapain ngeladenin kuntilanak kayak mereka berdua pakai kekerasan?
Mendingan kita nyari kemenyan.
Ya kan, Bi?
Ih, kurang asem.
Ih, Jess, masa kita bilangin kuntilanak?
Kok mukanya pada
Makin merajalela dari hari ke hari.
Gue juga kesel banget sama Opi.
Mentang-mentang udah kaya.
Sekarang belagu banget.
Oh, mungkin ya.
Kalau misalnya dari gembel terus naik pangkat jadi kayak gitu tuh gayanya.
Kayak yang tadi tuh.
Mendingan kita tos dulu deh.
Biar suasana lebih enak.
Lebih enak kan sekarang suasananya?
Aku pengen kalau kaki aku tuh nggak sembuh-sembuh deh.
Kayak gini aja terus.
Supaya aku bisa deket-deket sama kamu terus.
Ya biarin aja manja.
Sama pacar sendiri kan nggak apa-apa dong.
Karena sampai saat ini aku belum bisa sayang sama kamu dengan sepenuh hati.
tapi magu matu juga
orangtau cuma semua urus
ya tak apa